Kemajuan teknologi kian mempermudah kinerja kepolisian dalam menanggulangi pelanggaran hukum.
Di serial detektif yang satu ini, kemajuan teknologi diandalkan oleh mantan petugas kepolisian yang lumpuh.
Untuk meringkus pembunuh berantai.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia News Hour.
Saya Sarah Ariyanti, tetap patuhi protokol kesehatan.
Selamat siang dan sampai jumpa.
Adaptasi kemajuan teknologi menjadi salah satu cara kepolisian memperkuat kinerja institusi.
Kepolisian memiliki sejumlah perangkat deteksi digital yang mendukung penyelidikan dengan pendekatan Scientific Crime Investigation.
Seperti perangkat untuk mengakses semua informasi di sebuah ponsel.
Perangkat untuk mendeteksi uang palsu, pendeteksi aroma gas, hingga perangkat pemeriksa puing-puing serpihan bom.
Officer! There's someone on
The tracks. I've never seen anything like this before.
Terlihat bahwa teknologi canggih ampuh digunakan untuk kepentingan penyelidikan.
Di serial ini, seorang mantan petugas kepolisian bahkan bisa memecahkan kasus tanpa harus beranjak dari kamar tidur.
Tentu diperlukan analisis dan kerja tim yang solid untuk bisa memanfaatkan teknologi canggih secara maksimal.
Right here! Always three with him.
Serial ini bercerita tentang ahli kriminologi forensik bernama Lincoln Rhyme.
Yang lumpuh karena kecelakaan saat mengejar pembunuh berantai yang populer dengan julukan The Bone Collector.
Kelumpuhan membuatnya berhenti dari kepolisian.
3 tahun kemudian, kepolisian merekrutnya sebagai konsultan sipil.
Meski masih lumpuh, Lincoln memiliki analisis tajam.
Dia bekerja sama dengan polisi muda bernyali tinggi dan cekatan.
Bernama Amelia Sas.
Keduanya saling melengkapi dan terhubung lewat teknologi canggih.
Seperti kamera tersembunyi, big data kepolisian, GPS, software profiling digital, hingga software pemetaan instan.
Alhasil, meski tak beranjak dari tempat tidur, Lincoln memimpin penyelidikan dengan baik.
Satuan tugas yang digawanginya berhasil memecahkan berbagai teka-teki pembunuhan.
Lincoln bahkan berambisi meringkus sosok yang membuatnya lumpuh, The Bone Collector.
Lincoln Rhyme memecahkan kasus dengan analisis cemerlang terhadap detail bukti di TKP.
Belajar dari kisah Sherlock Holmes yang mengandalkan wawasan luas tentang kota London.
Lincoln Rhymes meringkus para pembunuh berantai dengan mengandalkan wawasan luas tentang kota New York.
Serial ini diadaptasi dari novel populer berjudul The Bone Collector yang rilis pada 1997 karya Jeffery Deaver.
Sebelumnya, kisah yang sama diadaptasi menjadi film dan dibintangi Denzel Washington.
Pendalaman kasus dipermudah dengan adanya data digital.
Perpaduan kemampuan personal dan teknologi digital yang seru dan penuh taktik melawan kejahatan.
Diramu dengan seimbang di serial ini.
Kasus apa saja yang berhasil dipecahkan? Bagaimana keseruan kolaborasinya?
Teknologi apa yang efektif untuk menghentikan para kriminal?
Cerita perburuan pembunuh berantai yang lihai menghadirkan teka-teki The Bone Collector bisa Anda saksikan di Mola.